Harga bawang merah di Brebes, Jawa Tengah sejak 4 hari lalu mulai mengalami kenaikan.
Meski tidak banyak, kenaikan ini cukup disambut baik para petani.
Asosiasi Bawang Merah Indonesia ABMI mencatat.
Kenaikan harga ini hampir terjadi di seluruh sentra bawang yang ada di Brebes.
Meski kenaikan harga tidak sama antar daerah penghasil bawang.
Namun secara umum terjadi kenaikan rata-rata Rp2.000 per kilogram.
Sebelumnya, harga bawang ini berada pada level yang rendah antara Rp8.000 sampai Rp10.000 per kilogram.
Jika dihitung dengan biaya tanam, harga jual 10.000 ini masih belum menutup biaya produksi.
Untuk lahan bawang seluas 1 hektar, menghabiskan biaya tanam sekitar 125 juta rupiah.
Biaya itu dipakai untuk pengolahan lahan, tenaga kerja, bibit, dan saprodi seperti pupuk dan obat-obatan.
Dengan lahan seluas 1 hektar ini, panen bawang yang dihasilkan 10 sampai 12 ton.
Harapan ke depan untuk menghindari jatuhnya harga lagi.
Seperti nanti kita kan bulan Desember, kita akan panen raya.
Karena ini menjelang turun hujan pertama itu biasanya petani serentak menanam.
Nanti akan panen pada bulan Desember sampai pertengahan Januari.
Itu nanti diperkirakan akan melimpah lagi.
Nah, untuk mengantisipasi supaya pemerintah melalui menugaskan Bulog untuk melakukan penyerapan.
Sementara itu, di sejumlah lapak-lapak bawang,
Kenaikan harga cukup bervariatif, mulai dari Rp12.000 sampai Rp15.000 per kilogram.
Berarti kenaikannya terus-terusan ya Pak ya?
Oke. Penyebabnya apa, Pak, dari petani sendiri?
Pertaniannya dengan sawah ngurangi, Pak.
Udah nggak panen?
Kenaikan harga ini dipengaruhi oleh beberapa faktor.
Antara lain, telah berakhirnya musim panen di sentra-sentra bawang.
Seperti Brebes, Cirebon, Demak, Kendal, Nganjuk, Probolinggo, dan Malang.
Faktor lain yang mempengaruhi adalah stok bawang di gudang-gudang sudah menipis.
Sebagai dampak berakhirnya masa panen.
Kenaikan harga ini akan terjadi sampai akhir 2018.
Petani berharap pemerintah tidak melakukan impor agar stabilitas harga terus terjaga.
Mengingat pada periode bulan Februari sampai Maret,
Akan kembali terjadi kelangkaan bawang karena adanya musim hujan.
Imam Suripto, Brebes.